Pecahnya pipa yang menyalurkan minyak milik Pertamina.
Menyebabkan kerusakan ekologi di sepanjang pantai Balikpapan.
Bahkan kejadian ini juga telah menyebabkan jatuhnya korban jiwa dan kerugian material.
Berikutnya kita bedah dampak tumpahan minyak Pertamina.
Kita lihat terlebih dahulu seperti apa dampaknya.
Bila kita saksikan tumpahan minyak ada di Teluk Balikpapan di sini.
Tapi sudah menyebar hingga ke bagian kawasan Selat Makassar.
Di mana ini berjarak sekitar kurang lebih 60 km.
Bisa Anda bayangkan berapa besar luasan akibat daripada tumpahan minyak.
Yang terjadi dari hari Sabtu kemarin.
Memang ada beberapa hal yang mengakibatkan warga terutama pihak peduli lingkungan.
Karena ini terjadi pada hari Sabtu.
Kurang lebih butuh waktu hampir sepekan.
Dan tidak ada satupun hal yang bisa dilakukan kecuali baru-baru ini.
Pihak Pertamina, BPBD maupun TNI dan aparat keamanan melakukan pembersihan.
Dengan menyedot minyak, kemudian menggunakan zat kimia.
Di sepanjang bibir pantai seperti ini.
Dari citra satelit tampak seperti ini, sebarannya sudah meluas.
Dan dampaknya tidak hanya seperti yang tadi dikatakan oleh Yogi.
Dampak kerugian ekosistem, tapi juga kerugian sosial, kerugian ekonomi.
Tapi juga kerugian imaterial.
Karena ada 5 korban jiwa yang meninggal dan tadi adalah salah satu korban.
Yang hingga saat ini belum mendapatkan bantuan dari pihak yang memang seharusnya bertanggung jawab.
Lalu kita lihat sebenarnya seperti apa kondisinya yang lainnya.
Dampak-dampak yang kita bisa pertimbangkan.
Akibat ini, ya ada 5 orang tewas.
Mereka rata-rata adalah nelayan yang memang bekerja setiap harinya mencari nafkah.
Di Teluk Balikpapan mengais rezeki dari biota ataupun ikan yang ada di sana.
Kemudian krisis air bersih.
Karena minyak sendiri memang memiliki massa yang cukup berat.
Sehingga tidak bisa bergabung dengan air.
Salah satu yang dilakukan saat ini oleh pemerintah adalah melakukan sistem tukbat.
Vakum truck dan juga menggunakan chemical ataupun zat kimia.
Tetapi yang jadi perdebatan.
Ketika menggunakan zat kimia untuk pembersihan.
Di lingkungan warga tinggal yang selama ini memang tidak tercemar.
Akan mengakibatkan efek lain dan itu merupakan salah satu hal yang juga harus dipertimbangkan.
Oleh pihak yang saat ini melakukan pembersihan di sana?
Selanjutnya yang harus kita lihat adalah kawasan yang perairan Balikpapan terpapar limbah.
Kalau kita bicara mengenai kerugian akibat kerusakan lingkungan.
Itu sesuatu yang tidak bisa dihitung.
Kalau kita mengingat peristiwa oil spill juga yang terjadi di Meksiko pada tahun 2010.
Di mana terjadi.
Ribuan biota laut rusak dan mengakibatkan British Petroleum didenda hampir 18 miliar dolar.
Akibat adanya kerusakan dan juga meledaknya sebuah rig di sana.
Kemudian bisa Anda bayangkan terumbu karang yang rusak berapa puluh tahun.
Berapa ratus tahun terumbu karang bisa tumbuh.
Kemudian bakau, tanaman bakau ini adalah tanaman yang memang secara endemik tumbuh di perairan.
Tujuannya adalah untuk mencegah terjadinya abrasi, kemudian tsunami dan gelombang tinggi.
Bisa Anda bayangkan, ketika mangrove ini rusak, maka kawasan pinggir pantai akan tergerus.
Dan mengakibatkan kerusakan lingkungan yang lebih parah lagi.
Kemudian 5 kawasan padang lamun di Teluk Balikpapan terancam mati.
Anda juga bisa mengerti bahwasanya kawasan laut tidak hanya dari biota yang ada di dasar laut.
Tetapi juga ada kehidupan masyarakat di sekitarnya, juga ada kehidupan ekosistem lain.
Yang bisa jadi terancam akibat endapan minyak yang sampai saat ini belum terselesaikan.
Dalam hal solusi pembersihannya.
Kemudian kemarin ditemukan seekor pesut mati.
Pesut adalah binatang endemik yang ada di Kalimantan Timur.
Salah satu binatang yang menjadi ikon di sana bahkan saat ini terancam punah.
Satu ekor kematian pesut akibat kerusakan lingkungan ini.
Bisa menunjukkan berapa banyak kemungkinan binatang serupa yang mengalami keracunan.
Karena waktu dilakukan sebuah otopsi terhadap binatang ini.
Ditemukan banyak sekali cairan minyak yang ada di dalam organ tubuh pesut tersebut.
Dan yang kita lihat adalah dua kapal nelayan terbakar.
Kapal nelayan terbakar ini awalnya adalah indikasi terjadinya oil spill di sana.
Tetapi pemerintah waktu itu lebih memperhatikan atau melihat dampak dari terbakarnya ini.
Tetapi sedikit mengabaikan akibat adanya tumpahan minyak.
Beberapa pakar lingkungan mengatakan 3 kali 24 jam seharusnya merupakan cara yang paling efektif.
Untuk mengatasi oil spill seperti ini.
Sudah lebih dari 5 hari, masih terjadi tarik ulur seperti apa metode pembersihannya saat ini?
Kemudian alat perlengkapan kapal rusak dan terbakar.
Seperti kita ketahui, nelayan sangat terpukul akibat tidak bisa melaut.
Dan kerugian berapa besar setiap hari terimbas akibat hal ini?
Nelayan bisa Anda hitung bagaimana kerugiannya dan ke depannya bagaimana nasib mereka.
Ini merupakan salah satu pekerjaan rumah dari pemerintah dan juga pihak yang bertanggung jawab.
Untuk segera mencari.
Solusi akibat dari kerusakan alam ini?